Oke, menonton film di bioskop di ibu kota sudah diperbolehkan di masa PSBB transisi ini.
Namun ada beberapa notes, ada beberapa catatan aturan penting yang harus Anda perhatikan kalau nanti Anda mau menikmati film layar lebar ya.
Kita akan lihat selengkapnya berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi bioskop dibuka, ini dia ada aturannya, catat aturannya.
Kita lihat yang pertama untuk menghindari kerumunan bahwa Pemprov DKI Jakarta ini memang mengeluarkan aturan untuk membatasi jumlah penonton ya yang datang ke bioskop.
Jadi hanya seperempatnya.
Kemudian untuk penegakan protokol kesehatan, yaitu salah satunya adalah jarak sosial, ya, menjaga jarak sosial.
Nanti penonton yang ada di satu studio bioskop itu.
Duduknya juga nggak boleh deket-deketan, nggak boleh sebelah-sebelahan banget ya.
Jadi harus ada pembatasnya, paling tidak jaraknya dibatasi yaitu adalah 1,5 meter.
Jadi kalau misalnya Anda pergi nonton biasanya mungkin sama teman atau sama pacar atau mungkin sama orang tua lah ya.
Biasanya sebelah-sebelahan, sekarang udah nggak boleh lagi.
Harus terpisah jaraknya 1,5 meter itu tadi.
Dan yang pastinya ini harus diikutin ya aturannya, penonton tidak boleh asal-asal pindah-pindah tempat duduk gitu.
Jadi misalnya kadang-kadang.
Kan suka udah dapet seatnya tuh nomornya nomor berapa di row berapa.
Kemudian ah itu kosong gitu, mau pindah situ aja.
Itu nggak boleh ya, catat itu tidak diperbolehkan.
Kemudian kalau misalnya nonton bioskop nggak lengkap kalau misalnya nggak cemal cemil gitu ya.
Nggak minum, kemudian nggak makan.
Biasanya makanan dan juga minuman yang disediakan di dalam bioskop itu catatannya pengelola harus mensterilisasi ya.
Alat makan dan minumnya.
Kemudian serve-nya itu pelayanannya dilarang menyediakan makanan prasmanan.
Jadi nggak boleh dalam bentuk prasmanan.
Dan seluruh pegawai yang bertugas di lingkungan bioskop harus menegakkan protokol kesehatan.
Yang paling penting adalah harus menggunakan masker, face shield, dan juga sarung tangan.
Itu aturannya, catatannya.
Nah, kemudian ada beberapa poin-poin lain.
Yang juga harus diperhatikan baik oleh penonton, kemudian juga pengelola untuk menjalankan protokol kesehatan.
Ketika bioskop ini nanti kembali diizinkan untuk beroperasi.
Yang pertama kita lihat ya.
Kita lihat antrian.
Ini soal antrian masuk ya.
Antrean masuk keluar dari bioskop ini harus dijaga ketat.
Jadi kalau misalnya kita biasanya selesai nonton film, selesai credit title, semua langsung brrrr gitu keluar ke pintu exit.
Ini nggak boleh semuanya, harus tetap jaga jarak.
Minimal kalau tadi duduknya 1,5 meter.
Ini juga antrean masuk, antrean keluar juga dibatasi 1,5 meter.
Jadi nggak boleh deket-deketan, nggak boleh dempet-dempetan.
Kemudian disarankan juga penonton yang menikmati film atau nonton di bioskop ini.
Usianya adalah usia di rentang usia 12 sampai dengan 60 tahun.
Ya, pastinya juga penonton ini harus dalam kondisi sehat.
Karena nanti ada petugas yang akan memeriksa suhu tubuh sebelum masuk ke bioskop.
Meskipun memang sudah ada layanan makanan dan juga minuman tadi yang saya sebutkan.
Para penonton tetap diwajibkan untuk menggunakan masker.
Jadi selama film jadi mulai masuk pintu bioskop.
Anda wajib tetap harus menggunakan masker itu tadi.
Terus kalau misalnya pesen tiketnya gimana caranya?
Kalau pesen tiket biasanya ada antrian gitu ya.
Antrian tiket petugas bioskop yang melayani Anda.
Sekarang tiket semuanya dijual belikan secara online.
Jadi memang semua harus dalam keadaan online.
Anda pesan tiket gitu, film apa, seatnya di mana.
Ini harus online untuk apa?
Untuk menghindari kontak fisik.
Jadi langkah ini memang salah satunya bertujuan untuk mempermudah pengecekan data dalam proses tracing.
Kalau memang nanti ditemukan kasus positif COVID-19.
Preventifnya itu ya.
Kemudian ini juga harus dicatat aturannya.
Oke, dicatat aturannya.
Bagi pengelola bioskop, kalau misalnya ketahuan melanggar protokol kesehatan, ada sanksinya.
Kita lihat berdasarkan.
Pasal 8 ayat 1 Peraturan Gubernur DKI Jakarta nomor 101 tahun 2020 disebutkan bahwa pengelola usaha bisa dikenai sanksi administratif.
Saya coret di atas, kenapa dia turun ke bawah?
Ini ada sanksinya.
Ada sanksi administratif berupa penutupan sementara paling lama 3 kali 24 jam ya.
Kali 24 jam bioskop dapat ditutup.
Nah, itu sekali melanggar. Kalau misalnya kembali melanggar, dikenai denda administratif sebesar 50 juta rupiah.
Ya, kemudian pengelola yang melakukan pelanggaran lagi, ini progresif.
Jadi dendanya naik dua kali lipat, jadi tambah 100 juta rupiah.
Nah, kalau kembali berulang lagi dan seterusnya, pengelola akan dikenakan denda sebesar 150 juta rupiah.
Ini nggak main-main, sanksinya ada dalam Pergub.
Jadi kalau misalnya melanggar aturan-aturan yang diminta oleh Pemprov DKI Jakarta, ini dia.
Sanksi administratif yang akan dikenakan kepada pengelola bioskop.
Itu tadi beberapa catatan penting tentang pembukaan bioskop di masa PSBB.

Kesukaan Anda di layar lebar, tapi selalu ingat dengan protokol kesehatan, jangan lupa.